Tim U23 Indonesia akan menjalani laga perdana Grup B Piala AFF U23.
Melawan Malaysia pada Jumat malam.
Laga ini akan berlangsung di Rayong Provincial Stadium Thailand.
Dikutip dari situs resmi PSSI, pelatih Shin Tae-yong mengaku telah mempersiapkan tim dan fokus.
Meraih hasil maksimal pada laga besok.
Namun, pelatih asal Korea Selatan itu mengaku sedikit kecewa.
Karena tidak bisa membawa banyak pemain inti yang tidak dilepas klub yang bermain di Liga Indonesia.
Timnas Indonesia U23 datang ke Piala AFF U23 dengan membawa 23 pemain.
Namun, Shin Tae-yong tidak bisa membawa tiga pemain yaitu Rizky Ridho, Zaki Ashraf, dan Muhammad Adi Satrio.
Shin Tae-yong menambahkan, di Piala AFF U23 ini, Indonesia menurunkan pemain yang hampir sama dengan di ajang SEA Games.
Setelah melawan Malaysia, Indonesia akan menghadapi Timor Leste pada Minggu 20 Agustus mendatang.
Piala AFF U23 2023 menjadi keikutsertaan kedua buat Timnas Indonesia U23.
Pencapaian terbaik skuad Garuda Muda adalah menjadi juara pada 2000.